Tiga buah jet tempur Angkatan Udara Prancis mengunjungi Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Selain misi diplomatik, kedatangan jet tempur ini tidak lain untuk melakukan promosi.
Pasalnya, Indonesia sendiri saat ini masih mencari jet tempur baru untuk menambah kekuatan udara TNI AU.
Untuk kedua kalinya, pemerintah Prancis memboyong pesawat tempur mereka ke Indonesia.
Bahkan kali ini mereka membawa sekaligus 3 unit jet tempur Dassault Rafale.
Yang baru saja usai mengikuti latihan perang di Australia.
Selain kunjungan diplomatik, tentu saja kedatangan jet tempur ini sekaligus untuk promosi.
Pasalnya, meski canggih dan terbukti di medan tempur, jet Rafale ini kurang laku di pasaran senjata dunia.
Tercatat hanya India, Mesir, dan Qatar saja yang membeli pesawat ini.
Indonesia sendiri saat ini masih mencari pesawat tempur baru untuk menambah kekuatan udara TNI AU.
Do you think this aircraft is fit for Indonesia?
Indonesian Air Force? I don't know what the Indonesian Air Force is look for, but what I know is that this
Chi-miigwech.
He do all the missions. He's high.
High maneuverability. Very, very nice. You can land with very
Speeds, probably the best aircraft to do that because it's designed to land on the carrier, on the boat. On the boat, okay. So yes, probably it could.
Think it could be a good aircraft for everybody.
Untuk mempermanis promosi, Angkatan Udara Perancis bahkan mengajak dua pilot kawakan dari TNI Angkatan Udara untuk mencoba langsung.
Akan menguji kemampuan tempur pesawat Rafale.
Di antaranya simulasi pertempuran jarak jauh,
Pertempuran elektronik, dan lain sebagainya.
Saya melihat bahwa pesawat ini merupakan pesawat tempur generasi 4,5.
Di mana kemampuan pertempuran jarak di luar jarak pandangnya juga cukup baik.
Kemudian semuanya tersentralisasi dalam satu kontrol yang mudah.
Jet tempur Rafale memang bisa dibilang cukup canggih.
Namun ada satu ganjalan yang membuat pesawat ini kurang laku di pasaran.
Yaitu harganya cukup mahal yang mencapai 120 juta dolar per buah.
Bandingkan dengan harga standar Sukhoi Su-35 yang hanya 80 juta dolar.
Iwan Hermawan, Jakarta. Demikian CNN.